Dan untuk membahas lebih lanjut terkait konflik Palestina dan Israel, sudah bergabung Ahmed Muhammad Omar Al-Madani, dosen luar biasa Universitas Airlangga.